Beginilah suasana nonton bareng atau nobar yang digelar keluarga Apriani Rahayu di Kelurahan
Lawulo, Kecamatan Anggaberi, Kabupaten Konawe, Sulawesi Tenggara pada Senin siang. Teriakan
Para penonton pecah setelah shuttlecock yang dikembalikan pemain Tiongkok keluar lapangan.
Indonesia menang dengan skor 21-15. Medali emas yang diraih pasangan ini juga menjadikan Indonesia
Meraih emas pertama di Olimpiade Tokyo 2020. Menurut Amiruddin, ayah Apriyani Rahayu, kemenangan
Tersebut membuktikan bahwa anak desa seperti Apriani dapat berprestasi hingga ke ajang.
Internasional. Akan tingkatkan dulu selama dia masih mampu untuk main. Pak, Amin. Mudah-mudahan dia juara terus. Pak, dengan masuknya.
Kemenangan pasangan ganda putri Indonesia, apa harapan ke depannya, Pak, untuk Indonesia?
Ditingkatkan lagi dan diusahakan itu yang anak-anak daerah supaya bisa diambil.
Seperti Apriani. Artinya ini membuktikan bahwa anak daerah bisa, Pak, ya? Iya.